Lantas bagaimana kondisi terkini di Stasiun Gubeng, Surabaya, Jawa Timur dan Gerbang Tol Cikampek Utama Karawang, Jawa Barat?
Kita tanyakan langsung dengan rekan-rekan jurnalis Kompas TV.
Saya ke Via terlebih dahulu di Stasiun Gubeng, Surabaya.
Nah, kalau sekarang malam hari ini seperti apa kepadatan di Stasiun Gubeng, Surabaya?
Tujuan mana saja yang paling padat?
Baik, selamat malam Friska dan juga saudara.
Berdasarkan pantauan yang kami lakukan pada malam hari ini, memang situasi di Stasiun Gubeng Surabaya.
Ini lebih lengang jika dibandingkan pada pagi hari tadi dan juga pada sore hari tadi sekitar pukul 3 sore hingga pukul 6 sore waktu Indonesia Barat.
Ini terlihat dari jadwal keberangkatan maupun juga jadwal kedatangan kereta api.
Di mana pada sore tadi antara pukul 3 hingga pukul 6 sore memang jadwal keberangkatan.
Maupun juga jadwal kedatangan begitu padat.
Untuk rute jarak jauh, rata-rata perjalanannya berasal dari Bandung, kemudian juga ada dari Cirebon, Cilacap, Yogyakarta.
Bahkan juga dari Jakarta untuk kembali menuju ke kota Surabaya melalui stasiun Gubeng.
Sementara untuk di pagi harinya juga sama, namun rata-rata rute perjalanannya yaitu dari berbagai daerah di Jawa Timur.
Yaitu rata-rata berasal dari Banyuwangi, Jember,
Bahkan juga ada yang berasal dari Malang.
Sedangkan untuk malam hari ini, Friska dan juga saudara,
Kalau kami lihat dari jadwal keberangkatan maupun juga jadwal kedatangan ini memang tidak terlalu padat.
Di mana pada pukul 6 sore tadi sudah ada kereta api Pandalungan.
Yang membawa penumpang dari Stasiun Ketapang Banyuwangi, Jawa Timur.
Untuk kembali ke Surabaya melalui stasiun Gubeng.
Dan nanti dalam waktu dekat akan ada.
Kereta api Sancaka yang akan membawa penumpang kereta api dari Yogyakarta.
Dengan tujuan akhir Stasiun Gubeng pada pukul 9 lewat 15 menit waktu Indonesia Barat.
Dan jadwal yang terakhir yaitu pada pukul 00 lewat 13 menit atau pukul 12 malam lewat 13 menit waktu Indonesia Barat.
Dengan ada kereta api Gaya Baru Malam Selatan yang memiliki perjalanan atau rute dari Stasiun Gambir Jakarta.
Dengan tujuan akhir Surabaya.
Tadi kami juga sempat berbincang-bincang dengan sejumlah penumpang yang tiba.
Atau kembali ke kota Surabaya di Stasiun Gubeng.
Rata-rata mereka memang kembali pada hari ini.
Lantaran besok mereka akan kembali beraktivitas, akan kembali bekerja.
Khususnya mereka yang bekerja di sektor swasta.
Sementara untuk aparatur sipil negara atau ASN memang baru akan kembali bekerja pada hari Selasa depan.
Yang disampaikan oleh KAI Daop 8 Surabaya terhadap para penumpang yang akan kembali ke kota asal mereka.
Pada masa arus mudik Lebaran 2024 kali ini.
Yang pertama terkait manajemen waktu, Friska dan juga saudara.
KAI Daop 8 Surabaya menghimbau para calon penumpang kereta api untuk datang lebih awal.
Paling tidak 2 jam sebelum jadwal keberangkatan untuk menghindari adanya kepadatan penumpang.
Yang kerap kali terjadi pada saat proses check in.
Tiket itu biasanya akan terjadi kepadatan penumpang.
Kemudian yang kedua juga terkait barang bawaan.
Ini juga perlu diperhatikan betul, maksimal 20 kg untuk setiap orang.